Jelang laga perdana kualifikasi Piala Dunia 2022 versus Malaysia.
Timnas sepak bola Indonesia kembali menggelar latihan di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta, Senin malam.
Dengan pengalaman Andik Vermansyah dan Saddil Ramdani bermain di Liga Malaysia,
Diharapkan dapat membantu timnas untuk meraih kemenangan.
Diikuti lengkap oleh 23 pemain yang dipanggil oleh pelatih Simon McMenemy.
Permainan cepat dengan umpan pendek 1-2 sentuhan menjadi menu latihan timnas senior Indonesia.
Selain itu, transisi pemain dari menyerang ke bertahan juga menjadi perhatian dari pelatih asal Skotlandia ini.
Namun cedera ringan yang dialami striker naturalisasi asal klub Tira Persikabo Ososaha.
Membuatnya harus berlatih terpisah dengan rekan-rekannya yang lain.
Untuk pertandingan melawan Malaysia Kamis 5 September nanti.
Simon McMenemy menunjuk kiper Persija Andritany.
Sebagai kapten tim.
Dipanggilnya Saddil Ramdani yang memiliki pengalaman bermain di Malaysia.
Juga diharapkan akan dapat membawa pengaruh positif di timnas Indonesia.
Tergabung di grup G kualifikasi Piala Dunia 2022.
Indonesia akan bersaing bersama Malaysia, Thailand, Vietnam, dan juga Uni Emirat Arab.
Setelah melawan Malaysia, Timnas Indonesia akan kembali menjalani laga berikutnya melawan Thailand.
Di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta pada tanggal 10 September mendatang.

timnas indonesia menunjukkan ke pemain pemain berpikiran untuk berkelanjutan
training hari ini hanya membawa pemain pemain kepada bagaimana intensitas kita ingin menjadi
bagaimana kita ingin menangkan permainan kita ingin mengambil kontrol permainan
kita tidak hanya ingin duduk kembali dan membiarkan timnya datang ke sini dan menghentikan
Is our home. This is Indonesia, this is Jakarta, this is the Bung Karno.
kita harus pergi menangkan permainan ini
So on the front foot, being strong and making sure that we create lots of chances. So.
Just reminding the players to play quickly today and.
dan sangat bagus melihat intensitas yang mereka letakkan dalam sesi ini